Memasuki masa arus balik lalu lintas dari arah Tegal menuju tol Brebes terpantau padat.
Terjadi kemacetan di pertigaan arah Tegal maupun sebaliknya.
Pihak kepolisian telah berkoordinasi dengan operator tol dan akan menggratiskan beberapa gerbang tol jika terjadi kemacetan parah.
Diperkirakan puncak arus balik akan terjadi pada hari Sabtu dan hari Minggu besok.
Dan untuk mengetahui situasi terkini seputar arus balik di Brebes, Jawa Timur, kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Fitria Sungkar.
Selamat sore, Fani.
Sejauh ini bagaimana pengamatan Anda, apakah terjadi peningkatan atau lonjakan arus balik hingga Jumat sore hari ini?
Ya Fani, di pertigaan menuju kota Brebes.
Di mana saya sedang berdiri saat ini belum terlihat ada penambahan atau jumlah kendaraan arus balik.
Oleh karenanya dari pihak kepolisian sendiri saat ini belum melakukan memberikan atau melakukan rekayasa lalu lintas terkait jumlah kendaraan yang akan kembali ke ibu kota dan kota-kota lainnya.
Namun di pertigaan ini kepadatan justru terlihat di arah jalan menuju Kota Brebes.
Oleh karenanya saat ini pihak kepolisian sendiri sedang melakukan rekayasa lalu lintas.
Bagi kendaraan yang ingin menuju kota Brebes dan mengalihkan kendaraan tersebut melalui jalur alternatif lainnya.
Selain itu, Fani, untuk kendaraan di Kota Brebes sendiri terpantau cukup ramai lancar.
Selain itu untuk arus balik sendiri memang diperkirakan puncak arus balik akan berada di hari esok, Sabtu dan Minggu.
Namun dari pihak kepolisian mengatakan bahwa volume jumlah kendaraan yang akan keluar dan menuju kota Jakarta diperkirakan akan bertambah.